Warga Desa Sayang digegerkan dengan penemuan jasad bayi yang diduga dibuang oleh orang tuanya di aliran Sungai Cikeruh.
Bayi yang ditutupi kain tersebut pertama kali ditemukan warga yang curiga melihat adanya tumpukan kain di bantaran kali.
Penemuan jasad bayi laki-laki di bantaran Sungai Cikeruh, Desa Sayang, Kecamatan Jatinangor, Sumedang, Jawa Barat, Rabu siang menggemparkan warga sekitar.
Penemuan mayat bayi tersebut pertama kali diketahui oleh warga sekitar yang curiga melihat adanya tumpukan kain.
Setelah diperiksa, ternyata kain tersebut digunakan untuk menutupi jasad bayi yang baru saja dilahirkan.
Warga yang menemukan jasad tersebut langsung melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian Polsek Jatinangor.
Tim Inafis dari Polres Sumedang yang datang ke lokasi kejadian langsung memasang garis polisi dan mengamankan lokasi.
Polisi juga meminta keterangan.
Sejumlah saksi terkait penemuan jasad bayi malang tersebut.
Guna kepentingan penyelidikan.
Jasad bayi tersebut kemudian dibawa ke Rumah Sakit Sartika Asih, Bandung untuk dilakukan otopsi.
Dari keterangan sementara yang berhasil didapat,
Polisi kemudian melakukan pencarian terhadap pelaku yang tega membuang bayi tersebut.
Yanuar Aditya, Sumedang.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.